Setelah menjalani pemeriksaan whole body counting atau WBC dari 9 warga perumahan Batan Indah.
Didapati dua orang terpapar radiasi cesium 137 dengan kadar rendah atau 0,12 milisievert dalam tubuhnya.
Sedangkan 7 orang yang di rumahnya berdekatan dengan titik limbah radiasi dipastikan negatif terkontaminasi limbah radioaktif jenis CS-137.
Tingkat radiasi dalam tubuh dua orang ini rendah atau di bawah ambang batas normal, yakni 1 milisievert.
Pihak Batan dan Bapeten akan terus mengawasi.
Hasil pemeriksaan telah selesai dan secara umum kesembilan warga dinyatakan sehat dan tidak ada dampak kesehatan dari paparan radiasi.
Sementara dua warga yang terindikasi terpapar zat cesium 137 akan dipantau dalam waktu 2 hingga 3 bulan ke depan.
Jadi memang hasilnya itu sangat melegakan.
Dari hasil dari WBC itu sangat melegakan. Memang dari 9 orang tersebut, ya, dari

Itu ada dua yang terindikasi atau yang terukur kontaminasi sesium.
Tapi tingkatnya ternyata sangat rendah.
Tingkat dari kontaminasi sangat rendah.
Jadi dari 9 itu 7 nggak terukur.
7 itu nggak terukur, berarti sangat kecil.
sedangkan ada dua yang terukur
Sedangkan ada dua yang terukur.
artinya apa pak
artinya memang kecil sekali
Jadi nggak ada dampak radiologi, nggak ada dampak kesehatan.
Sementara itu, Wakil Wali Kota Tangerang Selatan meminta agar warga lebih selektif dalam menerima informasi seputar peristiwa ini.
Warga diminta percaya kepada pihak yang kompeten dalam menyampaikan informasi.
Tentunya saya menyerahkan kepada pihak Polres, kepolisian.
Katakanlah Putri ya, untuk meneliti lebih jauh dengan kesempatan seperti apa harus menindaklanjutnya.
Saya ingin fokus saja kepada warga masyarakat.
Saya sudah sampaikan kepada Ketua RW dan Ketua RT.
Untuk meningkatkan siskabling di lapangan.
Jangan hal-hal yang tidak diinginkan.
Kemudian yang kedua.
Sumber-sumber informasi yang patennya itu.
Yang pastinya ya dari jembatan itu sendiri.
Dari Jembatan, itu saja.
Bapeten juga mendukung sepenuhnya Bareskrim Mabes Polri.
Yang melakukan penyelidikan asal-usul zat radioaktif.
Yang ditemukan di area perumahan Batan Indah.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang Selatan, Banten.